Menghindari sepeda motor, sebuah kendaraan bak terbuka di Kota Banjar, Jawa Barat terjerumus masuk sawah.
Pengemudi serta penumpang mobil terluka ringan dan dievakuasi ke rumah warga.
Kecelakaan tunggal ini terjadi di ruas Jalan Raya Langensari, Pataruman, Kota Banjar.
Sebuah kendaraan bak terbuka pengangkut lemari pendingin terjungkal masuk areal pesawahan warga.
Untunglah meski sempat terjepit, tiga penumpang termasuk sopir lolos dari maut.
Kecelakaan terjadi karena pengendara berusaha menghindari tabrakan dengan sepeda motor dari arah berlawanan saat hendak menyalip sepeda motor di depannya.
Kecelakaan tunggal ini sempat menjadi tontonan warga yang tengah beraktivitas.
Deden Rahadian, Banjar.